Kali ini ada sejumlah perusahaan berbisnis atraksi lumba-lumba keliling di Indonesia.
Mamalia laut ini biasanya ditangkap, kemudian dilatih untuk beratraksi.
Dan seperti apa proses latihannya? Apakah animal friendly atau tidak?
Ada produser lapangan CNN Indonesia Abdurrahim.
Mengikuti keseharian di pusat pelatihan di Kendal, Jawa Tengah.
Salah satu tempat pemeliharaan dan pelatihan lumba-lumba hidung botol terletak di Kendal, Jawa Tengah.
Perusahaan bernama PT Wersut Seguni Indonesia memiliki 26 ekor.
Mamalia ini sebagian hasil tangkapan nelayan, tangkapan sendiri, dan satu hasil penangkaran.
Kalau untuk melatih lumba-lumba dari awal nih Pak, dari awal pertama banget sampai bisa untuk melakukan show.
Itu butuh waktu berapa lama sih, Pak?
Itu lama, kurang lebihnya 2 tahun.
Setelah merasa nyaman, lumba-lumba pun dijinakan.
Kita lakukan penjinaan.
Seperti halnya ini dia kan mau mendekat, kita kasih makan. Gitu.
Di tempat ini PT Wersut Seguni Indonesia memiliki 8 kolam.
Kolam dibagi berdasarkan fungsinya, dari kolam pertunjukan sampai karantina.
Untuk makanan mereka menyiapkan.
8 kg ikan. Mereka juga memasukkan multivitamin.
Yang biasa dikonsumsi manusia ke dalam pakan.
Tiga kali sehari, lumba-lumba itu diberi makan.
Dan di saat makan itu, lumba-lumba dilatih.
Kelompok Jakarta Animal Aid Network beranggapan metode pelatihan ini.
Dianggap sebagai kekejaman terhadap binatang.
Dalam melatih lumba-lumba selalu mereka menggunakan metode kelaparan.
Si lumba-lumba itu dibuat lapar dulu, baru mereka pentas dan dikasih makan.
Maka lihat selama lumba-lumba itu pentas.
Yang diharapkan oleh lumba-lumba itu adalah makanan.
Bukan kemauan mereka sendiri.
Pusat pelatihan ini sendiri mendapat izin sebagai taman satwa sejak 2011.
Izin itu didapat dari Balai Konservasi Sumber Daya Alam Semarang, Jawa Tengah.
Balai Konservasi menyatakan taman semacam ini sebagai salah satu cara mengedukasi masyarakat.
Mereka berharap seluruh penonton terutama anak-anak tahu dan mengerti tentang lumba-lumba.
Namun peneliti mamalia laut Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia berpendapat bahwa
Mamalia laut sebaiknya tidak diletakkan di lokasi tertutup.
Mamalia laut dengan home range yang sangat luas sebaiknya tidak berada dalam suatu lokasi tertutup.
Ia berharap pendidikan tentang lumba-lumba bisa diajarkan langsung di alam.
Abdurrahim, Kendal, Jawa Tengah.